Ini air suci dari mata air terjun Puri Bidadari.
Tapi kalau kamu memang bersikeras memutuskan ingin meminumnya.
Awasi anak manusia yang bernama Nawangsi.
Hamba mengenalnya, Kanjeng Ratu.
Dia adalah orang yang baik.
Tapi aku ingin dia celaka.
Kamu boleh melakukannya.
Tapi tidak boleh gegabah.
Tunggu waktu yang tepat.
Aku tidak ingin sampai ada yang tahu.
Siapa penyebab kecelakaannya?
Tapi kenapa dia harus dicelakakan, Kanjeng Ratu?
Berani sekali kamu mempertanyakan ini.
Apa kamu ingin menolaknya?
Tidak, tidak, Kanjeng Ratu.
Maafkan hamba, Kanjeng Ratu.
Bukan begitu maksud hamba.
Celakai saja Nawangsi.
Tapi jangan sampai dibunuh.
Aku tidak ingin.
kalau sampai dia menolaknya
Dia mati.
Tidak ada gunanya untuk.
Mengerti, Kanjeng Ratu.
Hamba pasti akan melaksanakannya.
Pergilah kamu dari sini.
Baik, Kanjeng.
Sampai kapan kita harus menunggu?
Menunggu hasil perlombaan memahat.
Kan kalau Mas Aryo menang pasti dapat hadiah.
Aku sudah mendapatkan hadiah itu.
Terima kasih ya.
Kalau selama ini ternyata kamu juga menyukai aku.
Itu adalah hal yang wajar, Nanda Nawangwulan. Hal yang wajar, Bunda Dewi.
Artinya aku tidak apa-apa. Kamu benar, Nawang.
Kamu hanya perlu menunggu waktu.
Peperangan terjadi di mana-mana. Aku takut.
Aku tidak bisa menjaga rakyatku dan Keraton Segoro Kidul.
Ingatlah Nanda Nawangwulan.
Setelah kamu berkuasa, kamu menjadi setengah siluman dan juga setengah bidadari.
Dengan rusaknya bunga hijau, berarti sebagian juga jiwa bidadarimu ikut terangkat.
Dan sekarang sedang terjadi gejolak antara darah bidadarimu dengan darah siluman.
Tapi tenanglah, Nawang Wulan.
Jika kamu bersikeras ingin mempercepat prosesnya, minumlah.
Ini air suci dari mata air terjun Puri Bidadari.
Tapi kalau kamu memang bersikeras memutuskan ingin meminumnya.
Kamu akan melukai lagi jiwa bidadari.
Semua itu ada bayarannya, bukan?
Nanda mengerti, Bunda Dewi.
Nanda akan menanggung.
Nanda tetap harus melakukan ini.
karena sekarang adalah keadaan yang terjadi
Badanku telah selesai untuk penyesuaian, Bunda Dewi.
Sekali lagi hamba aturkan terima kasih.
Terima kasih karena Bunda Dewi telah membantuku.
Ada satu hal lagi yang ingin aku pertanyakan kepada Bunda Dewi.
Apa itu, Nanda?
Aku sangat merindukan dia.
Bunda tidak ingin menceritakannya padamu, Nawang Wulan.
Ada apa, Bunda?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Telah lama meninggalkan Puri Bidadari.
Dia sudah tidak ada di Puri Bidadari.
Apa yang sebenarnya terjadi, Bunda Dewi?
Sudah lama dia berkelana di dunia manusia.
Tak apa yang dicari?
Bunga bidadarinya belumlah gugur.
Dia masih bisa menjaga kesuciannya.
Nawangsari bukanlah bidadari.
Yang terperangkap di dunia.

Seorang manusia.
Seperti yang kamu alami, Nawang Wulan.
Tapi tentu saja.
Malapetaka bisa terjadi padanya.
Bila dia terlalu lama di dunia manusia.
Sebelum semuanya terlambat.
Aku berjanji kepadamu, Bunda Dewi.

dan mencari binda dewi
dan mencari binda dewi
dan mencari binda dewi
dan mencari binda dewi
dan mencari binda dewi
Kini saatnya Bunda harus pulang.
Jaga dirimu baik-baik.
Sekali lagi hamba haturkan terima kasih.
Atas segala kebaikan yang Bunda Dewi.
Telah berikan kepadaku.
jaga diri baik baik nawang mulan
Aku tidak menyangka.
Prabu Giripati sekuat itu.
Lawan terkuat yang pernah aku hadapi.
Kamu sudah berjuang dengan baik.
Jangan terlalu memikirkan apa yang telah terjadi.
Yang terpenting pusaka Keraton Giripati.
Sudah ada di tangan kita.
Kamu sudah mau menolongku.
Jangan berterima kasih kepada kami.
Pada jiwa-jiwa saudaramu yang telah banyak berkorban untukmu.
Kami terpaksa harus melepaskan beberapa jiwa.
Untuk membawamu kabur.
Kami pamit dulu.
Masih ada urusan yang harus kami selesaikan.
Cepat pulihkan tubuhmu.
Perjuangan kita masih panjang.
Perketat penjagaan.
Jaga dengan baik Prabu kalian.
Saya butuh waktu untuk istirahat.
Aku ingin mencuci wajah dulu.
Cuacanya terik sekali ya.